Mantan Menteri Sosial Juliari Peter Batubara divonis 12 tahun penjara dan denda 500 juta rupiah.
Subsidiar 6 bulan kurungan oleh Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Majelis Hakim juga mencabut hak politik Juliari untuk dipilih dalam jabatan publik selama 4 tahun.
Kader PDI Perjuangan ini juga diminta membayar uang pengganti sebesar 14 miliar rupiah.
Subsidiar 2 tahun penjara.
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Kurnia Ramadana, peneliti ICW. Selamat sore, Mas Kurnia. Selamat sore, Mbak Rifana. Ya, dan kami
Berusaha untuk menghubungi dan mengundang seluruh tim kuasa hukum dari mantan.
Menteri Sosial Juliari Peter Batubara, namun tidak ada satupun yang bersedia untuk hadir dalam diskusi kita sore ini. Tidak apa-apa, yang penting saya sudah menyampaikan.

Dari tuntutan JPU ini, Mas Kurnia? Iya, Mbak Rifana, bagi ICW sebenarnya vonis yang dijatuhkan majelis hakim
Kepada mantan Menteri Sosial tersebut benar benar tidak masuk akal.
Dan semakin melukai hati korban korupsi bansos itu sendiri.
Karena kalau kita melihat dampak korupsi yang dilakukan.
Oleh Juliari Peter Batubara sebenarnya yang bersangkutan sangat layak.
Untuk mendekam selama seumur hidup di dalam penjara.
Ada beberapa argumentasi kenapa kami tiba pada kesimpulan itu.
Pertama, misalnya Juliari melakukan kejahatan saat menduduki posisi sebagai pejabat publik.
Maka dari itu berdasarkan regulasi pasal 52 KUHP.
Harusnya ada pemberatan bagi seorang pejabat yang melakukan kejahatan.
Yang kedua, sebagaimana tadi disampaikan dalam VT CNN,
Kejahatan itu dilakukan di tengah kemerosotan ekonomi dan kondisi kesehatan masyarakat.
Karena tertimpa wabah pandemi COVID-19.
Apalagi korupsi itu dilakukan terhadap bahan dasar atau kebutuhan pokok masyarakat.
Yaitu bantuan sosial.
Selanjutnya kami juga melihat hingga pembacaan nota pembelaan atau.
juliari tidak ada
Juliari tidak kunjung mengakui perbuatannya.
Maka dari itu kami menganggap karena berdasarkan pasal 12 tersebut.
Memungkinkan hakim untuk menghukum berat seumur hidup penjara, kami mendorong hal tersebut.
Namun justru hakim hanya memvonis 1 tahun di atas tuntutan penuntut umum.
Dan kami yakin vonis rendah ini tidak mungkin dibanding oleh KPK.
Karena KPK sebenarnya menginginkan hukuman yang lebih rendah kepada Juliari Peter Batubara.
Artinya ini sudah di atas ekspektasi dari KPK.
Tapi ini tidak di atas ekspektasi kita sebagai masyarakat yang dirugikan atas kasus korupsi bansos.
Benar, karena kita tidak mungkin lagi menitipkan ekspektasi kita kepada KPK.
Karena selama ini cukup banyak saya rasa kontroversi dalam penanganan perkara bansos.
Dan publik juga dengan mudah melihat bahwa KPK terlihat enggan.
Bahkan takut untuk mengembangkan perkara ini ke pihak pihak lain.
Oke, tadi Anda menyinggung soal nota pledoi ataupun nota pembelaan dari Juliari Peter Batubara.
Bahwa kita dengar bersama cukup mengagetkan bahwa Juliari Peter Batubara mengaku tidak bersalah.
Kemudian minta dibebaskan karena menderita, keluarganya dicacimaki.
Anda melihat apakah majelis hakim menjatuhkan vonis yang lebih berat 1 tahun ini?
Karena juga melihat tidak ada rasa penyesalan, tidak ada rasa bersalah dari Juliari dalam nota pledoinya itu?
Bisa disimpulkan begitu, salah satu yang memberatkan?
Iya, jadi apa yang terbukti secara sah dan meyakinkan Juliari menerima uang puluhan miliar,
Tapi tidak sejalan dengan vonis yang dijatuhkan.
Bahkan Mbak Rifana, kalau saya cermati dari beberapa pemberitaan,
Majelis hakim juga menyampaikan.
Alasan meringankan karena Juliari sudah dihina oleh masyarakat.
Tentu ini menambah catatan kelam lembaga kekuasaan KPK.
Pertimbangan meringankan ini yang sangat jelas.
Tentu kita masih mengingat ada kasus Edi Prabowo, Juliari, Pinangki Sirna Malasari.
Yang juga alasannya sangat janggal diutarakan oleh majelis hakim.
Begitu, Mbak Rif.
Kita tahu juga bahwa majelis hakim menjatuhkan pidana.
Yakni mencabut hak politik Juliari untuk dipilih selama 4 tahun.
Kalau kita berkaca di sidang kasus korupsi sebelumnya.
Mantan Menteri KKP Edi Prabowo juga dicabut hak politiknya.
Apakah pencabutan hak politik dari dua orang pejabat tinggi ini?
Dua orang mantan menteri ini.
Sebetulnya menunjukkan perbaikan ataupun menunjukkan konsistensi majelis hakim.
Pengadilan tindak pidana korupsi di dalam sistem peradilan kita, Mas Kurnia?
Tidak, saya rasa tidak ya Mbak Rifana.
Ada empat indikator hukuman yang bisa digunakan oleh majelis hakim.
Untuk menimbulkan efek jerah.
Tentu empat hal tersebut harus maksimal.
Baru kita bisa tiba pada kesimpulan majelis hakim sudah berpihak.
Pada korban atau kepada pemberantasan korupsi.
Mulai dari pemidanaan penjara yang tinggi, denda, uang pengganti, dan pencabutan hak politik.
Kalau kita kritisi lebih lanjut,
Sebenarnya memungkinkan bagi majelis hakim untuk memperberat pencabutan hak politik hingga 5 tahun.
Karena itu batas yang disampaikan oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi 4 tahun itu kami anggap juga belum cukup untuk memberikan efek jerah.
Bukan hanya kepada Juliari.
Tapi putusan ini menjadi pesan penting bagi pejabat publik lain.
Untuk tidak memanfaatkan pandemi COVID-19 sebagai bancakan korupsi.
Sayangnya pengadilan gagal dalam memberikan pesan itu.
Oke, Mas Kurnia, selain itu majelis hakim juga meminta Juliari membayar uang pengganti 14 miliar rupiah.
Tapi ini kita tahu bahwa Juliari diduga menerima suap 32,4 miliar rupiah.
Apakah kemudian ini setara ataupun bisa mengganti apa yang sudah didapatkan?
Oleh Juliari Peter Batubara dan merugikan negara.
karena swabnya rp tiga puluh dua miliar tapi membayar uang penggantinya hanya rp tiga puluh dua miliar

Ya, Mbak Rifana, 32 miliar itu hanya sebagian kecil dari puzzle-puzzle yang terlihat dalam kasus ini.
Maka dari itu ICW sejak awal mendorong KPK untuk mengungkap puzzle-puzzle lain dalam perkara ini.
Karena kami yakin jumlahnya masih sangat besar.
Apalagi tadi Mbak Rifana sampaikan uang penggantinya juga sangat rendah.
tentu problemnya itu adalah uang penggantinya

Recovery menjadi hal krusial di sini karena belum terlalu terlihat dalam putusan Juliari Peter Batubara.
Oke, Mas Kurnia, terakhir bahwa Juliari Peter Batubara belum memutuskan apakah ia akan banding.
Masih pikir-pikir, tapi kalaupun dia kemudian memutuskan untuk banding.
Apa yang harus kita waspadai dan kita kawal bersama, Mas Kurnia?
Ada kasus Jaksa Pinangki Sirna Malasari yang kita bisa menjadi alarm bagi masyarakat.
Untuk melihat proses hukum hari ini.
Tatkala majelis hakim di tingkat pengadilan negeri sudah memutus misalnya di atas 10 tahun.
Maka kekhawatiran itu muncul.
Apakah ada diskaun hukuman kembali dalam proses persidangan pengadilan tinggi?
Itu yang menjadi kekhawatiran kami hari ini agar bisa dipikirkan lebih lanjut.
Evaluasi di internal Mahkamah Agung untuk tidak terus menerus menghukum ringan pelaku korupsi.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana babak berikutnya dari kasus korupsi bansos.
Dan juga nasib dari mantan Menteri Sosial Juliari Peter Batubara.
Apakah akan mengajukan banding atas vonis dari majelis hakim?
Kita akan kawal bersama nanti kalaupun banding di pengadilan tinggi.
Terima kasih sekali peneliti ICW Mas Kurnia Ramadana.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Mas Kurnia.
Terima kasih, Mbak Rifana.